Bersiaplah untuk merogoh kocek cukup dalam bagi Anda yang ingin menyaksikan langsung pertandingan basket FIBA World Cup 2023 Agustus mendatang di kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Harga tiket untuk pertandingan nanti berkisar dari Rp450.000 hingga 9,9 juta rupiah.
Proses pembelian tiket FIBA World Cup 2023 dapat dilakukan secara daring lewat website fiba.basketball.
Penonton dapat memilih harga tiket sesuai dengan kategori dan lokasi tempat duduk di venue pertandingan.
Salah satu yang dapat dipilih adalah tiket Weekend Pass harga 450.000 hingga 8,1 juta rupiah.
Di mana penonton dapat menikmati 4 pertandingan selama 2 hari di akhir pekan.
Atau penonton dapat memilih membeli tiket untuk menonton semua pertandingan dari tim tertentu dengan kisaran harga Rp540.000 hingga Rp9,9 juta.
Indonesia akan menjadi tuan rumah pertandingan FIBA di grup G dan grup H.
Yang berisi tim-tim seperti juara bertahan Spanyol, Perancis, Kanada, Latvia, Brazil, Pantai Gading, Iran, dan Lebanon. At the World Cup was in 2002 when they finished third.
Jadi apresiasi terhadap olahraga itu memang juga harus kita edukasi.
Tidak mungkin ajang dunia kita nilaikan terlalu rendah.
Apalagi tadi kan dibilang ada Spanyol, ada Prancis, ya kapan lagi gitu bisa ngeliat negara-negara itu.
Kita benchmarking juga kan dengan misalnya industri olahraga yang lain.
Atau industri yang lain, misalnya industri hiburan, konser gitu kan.
Sebetulnya secara kemampuan ada.
Dan kalau kita lihat secara tontonannya, kompetisi ini pasti menarik.
Tinggal bagaimana kan kita terus membangun antusiasme supaya.